Enam lukisan berlapis emas serta pajangan super mahal yang sedang Anda lihat ini bukanlah koleksi.
Galeri seni. Tapi puluhan koleksi yang ditaksir berharga fantastis ini diduga didapat dari hasil
Tindak pidana pencucian uang kasus PT Asabri. Benda seni mewah ini digeledah penyidik Kejaksaan
Agung di apartemen milik tersangka JS di kawasan Jakarta Selatan. Diduga apartemen ini
Sengaja dipakai tersangka JS untuk menyimpan hasil korupsinya. Benar kata pepatah ya, sejauh
Jauhnya tupai melompat, akhirnya jatuh juga kan? Gak cuman lukisan berlapis emas aja nih, sederet.
Daftar barang mewah juga ikut disita. Mulai dari perhiasan hingga

Saja susah dilafalkan. Mulai dari merek Audemars Piguet, Hublot, hingga Patek.
Philippe yang harga satuannya saja bisa miliaran rupiah. Ada lagi nih yang disita, mobil Rolls-Royce.
Phantom yang memiliki harga baru lebih dari 20 miliar rupiah. Semua benda super mewah ini diduga
Didapat dari hasil korupsi PT Asabri yang ditengarai merugikan negara hingga 23 triliun rupiah. Satu
Pelajaran yang bisa kita petik dari kejadian ini nih. Jangan bangga kalau kemewahan yang dimiliki bukan
Dari keringat hasil kerja keras sendiri. Buat apa bermewah-mewah kalau dari hasil merugikan negara?
Tim Liputan CNN Indonesia.